Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Jadi ini tentang Mbak Titi ya.
Jadi sejak menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Titiwati, perempuan penderita obesitas dengan berat 220 kg ternyata.
Karena kemarin kita sempat menebak sekitar 350 kg ya.
Jadi berat sebenarnya adalah 220 kg.
Nah, sekarang sudah mulai ada kemajuan pemirsa nih.
Ya, apalagi jelang pelaksanaan operasi yang rencananya dilakukan hari ini.
Mbak Titi kini sudah bisa mengubah-ubah posisi badannya.
Karena sebelumnya kan sulit sekali untuk bergerak ya, butuh bantuan anaknya.
Kendati hanya 30 menit saja.
Inilah kondisi Titiwati saat berada di ruang perawatan RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin siang.
Sejak mendapat perawatan medis 4 hari yang lalu, Titi kini sudah bisa mengubah posisi tidurnya yang berbobot 220 kg.
Sebelumnya dalam beberapa tahun terakhir,
Titi hanya bisa berbaring dengan posisi tengkurap.
Kini, tubuh Titi sudah bisa terlentang dan posisi miring.
Namun posisi ini hanya bisa dilakukan selama 30 menit saja.
Lantaran Titi merasa dadanya sakit jika terlalu lama bergerak.
Ya, rasanya ada juga sih tegang.
Tapi alhamdulillah udah siap segala-galanya.
Katanya sih besok katanya. Iya.
Kalau udah gula darahnya nggak naik lagi.
Saat ini kondisi kadar gula di tubuh Titiwati masih tinggi.
Upaya medis terus dilakukan agar tubuh Titi bisa terus stabil.
Hingga pelaksanaan operasi bariatrik yang akan dilaksanakan pada Selasa. Samsudinur.
Palangkaraya. Langsung deh kita pengen tahu ya sekarang persiapannya seperti apa sih.
Jelang pelaksanaan operasi terhadap Mbak Titi Wati.
Sudah bergabung dengan kita melalui Skype, dokter bedah digestif di Rumah Sakit Doris Sylvanus Palangkaraya,
Wentaria yang saat ini menangani Mbak Titi ya.
Oke, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Ini ada beberapa hal yang ingin kita tanyakan seputar tentang kondisi Mbak Titi begitu ya.
Saya sih penasaran dengan ini, Mbak Titi. Mohon maaf, saya ingin dokter, saya ingin bertanya tentang hal ini.
Jadi obesitas yang dialami oleh Mbak Titi ini apakah karena gaya hidup atau ada kontribusi juga pada penyakit?
Penyakit yang diderita.
Ya, jadi Ibu Titi ini memang punya kebiasaan untuk makannya banyak sekali.
Jadi tidak pernah merasa lapar.
Selalu tidak pernah merasa kenyang, selalu pengen makan, selalu pengen makan, selalu pengen makan.
Begitu Ibu Titi.
Ditambah juga dengan dia ada penyakit diabetes, gula darahnya tinggi.
Jadi makan banyak, diabetes, terpiculah obesitas.
Karena kan dikatakan sebelumnya tidak begitu.
Berat yang hanya 70 kg sampai akhirnya drastis 220 kg itu, dok.
100 ya naik dalam 6 tahun ini.
Nah, hari ini rencananya ada operasi yang dilakukan untuk Mbak Titi ya.
Persiapannya bagaimana, dok?
Kondisi Mbak Titi pagi ini seperti apa, dok?
Ya, jadi kondisi pagi ini dia sudah persiapannya sudah cukup matang.
Dari spirometrinya sudah bagus.
EKG-nya sudah bagus.
Ehonya sudah bagus.
Rehab medisnya sudah dilatih.
Yang biasanya dia hanya bisa telungkup.
Sekarang dia sudah bisa telentang dengan bagus.
Beraktivitas dalam posisi yang telentang.
Jadi segala sesuatunya sekarang sudah cukup maksimal.
Oke, jadi positif ya dokter ya, hari ini akan dioperasi begitu ya? Cukup optimal.
Ya, hari ini jam 10 nanti akan dioperasi.
Oke, kira-kira langkah pertama yang akan dilakukan oleh tim terhadap Mbak Titi itu setelah operasi itu apa, dokter?
Langkah pertama dilakukan terhadap batu itu pertama mengevaluasi terus tanda-tanda vitalnya.
Supaya tetap dalam kondisi yang optimal.
Kemudian yang kedua mulai untuk melaksanakan nutrisi cair dulu.
Oke, operasi ini operasi pengangkatan bobot tubuhnya ya, lemaknya begitu yang dibuang begitu ya dokter ya?
Operasi itu ditujukan untuk mengangkat bagian lambungnya.
Oh, bagian lambung.
Bagian lambung sebelah kiri, karena lambung kan berfungsi untuk menampung makanan.
Jadi untuk mengurangi volumenya dulu, itu dulu.
Nah, ada berapa dokter yang menangani Mbak Titi pagi ini, dok?
Gabungan dari Rumah Sakit Doni Silvanus dan tim dari Bali.
Jadi tim dari Bali ada dua dokter bedah digestif.
Kita dari kita satu dokter bedah digestif.
Dan kemudian ada beberapa dokter anestesi baik dari Bali maupun dari sini.
Jadi mudah-mudahan hari ini berjalan dengan lancar ya.
Kalau untuk operasinya sendiri, dokter, nampaknya sambungan kita terganggu ya.
Tapi mudah-mudahan suara masih bisa terdengar.
Dokter masih bergabung bersama kami. Oke, untuk suara masih bisa terdengar ya.
Dokter, kalau untuk operasi hari ini kan ada operasi pengecilan lambung.
Nah, setelahnya ada operasi lain tidak, dokter?
Hari ini operasi pengecilan lambung nanti akan dievaluasi.
Ya, mungkin nanti ada operasi kalau diperlukan, kalau seandainya diperlukan ada operasi tahap.
Kedua, tapi untuk yang pertama ini dulu kita lihat hasilnya.
Apakah nanti memang berat badannya bisa menurun?
Ya, kalau memang bisa, mungkin selanjutnya akan diadakan operasi bedah plastik nanti tergantung pertimbangan selanjutnya.
Berapa banyak sih kemungkinan turun berat badannya Mbak Titi, dok? Singkat saja.
Bisa tergantung ya. Jadi pelan-pelan memang, tidak sekaligus.
Jadi misalnya dalam waktu 2 minggu kita harapkan turun 5 kilo dulu, gitu. Jadi pelan-pelan. Oke.
Oke, baik. Terima kasih dokter atas informasinya. Semoga operasi nanti berjalan dengan sukses.
Salam untuk Mbak Titi dan juga teman-teman dokter yang lain. Terima kasih, dokter.
ya terima kasih